Inilah video yang memperlihatkan aksi sejumlah bocah berusia 12 tahun.
Yang menghancurkan puluhan pohon pisang milik petani.
Aksi tidak terpuji itu terjadi di Desa Surabayan, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Video diunggah ke media sosial oleh teman para pelaku.
Agar konten menjadi viral dan dilihat banyak orang.
Perusakan puluhan pohon pisang oleh para pelajar SMP ini.
Terjadi di empat lokasi berbeda di desa setempat.
Aksi tersebut berlangsung pada pagi, siang, dan malam hari.
Perusakan pohon pisang ini dilakukan demi meniru konten TikTok Salam Binjai.
Yang menjadi viral di media sosial. Ayo Ling, belo Ling.
Pihak desa menyatakan merasa prihatin, apalagi para pelaku bukan warga setempat.
Yang lagi viral konten Binjai, salam Binjai.
Sekitar 50 pohon pisang yang rubuh. Dilakukan 10 anak.
Rata-rata SMP kelas 1.
Pihak desa sudah mempertemukan pelaku dan orang tuanya dengan sejumlah pemilik pohon pisang.
Para petani tersebut tidak membawa kasus ini karena hukum.
Karena pelaku masih di bawah umur.
Namun para korban berharap aksi demi konten ini tidak terulang.